Layanan kereta yang dioperasikan untuk melayani rute Stasiun Pulau Aie adalah kereta api Minangkabau Express.
Biasanya, Minangkabau Express hanya melayani rute dari Stasiun Padang di Simpang Haru menuju Bandar Udara Minangkabau atau sebaliknya.
Sejak Kamis 11 Februari, rutenya diperpanjang ke Pulau Aie.
Terjadi penambahan sekitar 2,6 km di rute ini.
Stasiun Pulau Aie memiliki nilai strategis karena memberi kemudahan bagi wisatawan yang mendarat di Bandara Minangkabau.
Untuk mengakses beberapa objek wisata unggulan Kota Padang, terutama kawasan Kota Tua dan Pelabuhan Muaro serta Pantai Padang.
Ini stasiun yang cukup mempunyai nilai historis bagi Kota Padang dan juga bagi Sumatera Barat.
Lokasi Stasiun Pulau Air berada di Kota Lama Padang, tepatnya di Jalan Pulau Air, Kelurahan Palinggam, Padang Selatan.
Dibangun sekitar 1890-an, Stasiun Pulau Air merupakan stasiun dan jalur kereta api pertama yang dibangun Belanda di Ranah Minang.
Sejak 44 tahun silam jalur ini mati, yang ditandai banyak bangunan berdiri di atas jalur kereta.
Pihak KAI kemudian mengaktifkan kembali jalur penuh sejarah ini.
Pada masanya, jalur ini digunakan sebagai sarana angkut batu bara dan penumpang dari penambangan Ombilin Kota Sawah Lunto.
yang kini sudah masuk dalam daftar situs wisata
Daftar situs warisan budaya dunia UNESCO menuju Pelabuhan Muaro Padang dan Pelabuhan Teluk Bayur.
Para penumpang menyambut baik munculnya relasi baru ke stasiun Pulau Aie ini.
Banyak di antaranya yang naik kereta untuk sekedar berwisata.
Sekali ini naik kereta api.
Anak-anak sendiri? Anak-anak.
anak anak suka ya
Suka. Kenapa? Kalau kayak kereta api yang lain, kalau dalam itu nggak nyaman.
Kalau di sini lebih tenang gitu.
Untuk bisa menikmati layanan kereta relasi Bandara Minangkabau Pulau Aie, para penumpang hanya dikenakan tarif Rp10.000.
Sedangkan jika tujuan akhir stasiun sebelum BIM atau sebelum Pulau AY, maka tarif yang dikenakan sebesar Rp5.000. John Nedi Kambang, Padang, Sumatera Barat.